Benar. Jangan takut sama si Nanang, takut sama Tuhan. Kalau kamu nggak bohong, Tuhan bakal marah. Apalagi bohong sama orang tua seperti saya ini. Ngerti? Ngerti, Gan. Belum meres susu? Belum, Gan. Kenapa? Belum diajari? Belum. Kan
Dikerjakan berdua cepat selesai. Kata Kang Nanang, meres susu itu tugasnya Kang Nanang. Saya cuma memandikan sapi.
Astagfirullahalazim. Nanang, bangun! Cerewet bener si Boy, kamu tuh dasar sapi. Bangun. Nang, bilang terus terang masih mau bekerja di sini apa mau berhenti?
Kalau mau berhenti bilang terus terang.
Demi Tuhan, Nang. Angkat barang-barang kamu sekarang semuanya.
Malam nanti kamu kembali tidur di gubuk gardu sana, Palasari.
Ya, ngerti kan?
Masih mau bekerja di sini apa mau berhenti?
Aduh, saya teh masih mau kerja di sini kan.
Kalau kamu masih mau kerja di sini, kenapa siang begini belum bangun?
Belum sholat subuh, belum merah susu.
Kalau mobil KUD datang, susu apa yang mau dikasih, Nang?
Susu apa ya?
Susu apa? Susu apa? Susu sapi.
Iya.
Bangun! Sholat subuh.
Jam berapa nih ya? Jam berapa ini?
Terus peras susu cepat.
Pokoknya saya tidak mau tahu. Susu siap dibawa kalau mobil KUD datang.
Saya sholat subuh dulu ya, Gan.
Eh, ingat. Jangan coba sekali-kali lagi kamu campur susu saya dengan air.
Ya Allah, kaberangan ya kesiangan.
Astagfirullahaladzim, kapan mau berubah kelakuannya?
Kalau dari dulu Kang Nanang ajarin saya bagaimana cara memerahnya, kan pasti Akang nggak sampai dimarahin sama juragan seperti itu. Biar kamu
Bekerja sehebat bagaimana juga.
Kalau soal marah mah tidak bakal hilang.
Itu kan udah sifatnya.
Juragan tidak marah satu harian saja, rasanya nggak nafsu makan.
Tapi Kang, orang yang kayak gitu biasanya hatinya malah baik, Kang.
Alah, kamu teh sok. Baru kerja seminggu aja mau menilai.
Bawa tuh susu saring kayak itu tuh. Ayo cepat. Nanti mobil KUD datang lagi. Oh, ayo tuh cepat. Itu mobil sudah.
Datang, kasih tahu sama Kang Ujang, minta tempo 5 menit lagi saja ya. Ayo cepetan, kasih tahu, ayo.
Dulu. Ayo, nanti kalau dia main-main klakson, juragan dengar, wah repot. Kita
Cepetan atuh, ayo. Iya, Kang. Aduh. Ayo geus, Chan. Ayo buruan atuh keluarkeun. Ayo keluar. Tah gitu. Ya. Ayo. Lain ieu lain, lain, ieu mah lain, ieu mah sejen. Bukan ini bukan.
Buruan atuh ah. Mobil geus datang atuh. Ayo. Rip. Kamu nginap di sini apa di rumah bapakmu yang di sana? Sarip mau di sini.
Pak Bo bilang, sekali-sekali Sarip mesti pulang ke rumah supaya bapak dengan ibu tidak
Kangen. Kamu betah, Rip, tinggal di sana? Banyak buku yang bisa dibaca. Pak Purnomo orangnya baik.
Setiap habis sholat, beliau selalu menceritakan tentang Nabi dan para sahabat. Ya, meskipun kamu
Nggak sekolah, mudah-mudahan deket dia kamu bisa jadi pintar. Amin. Oh ya.
Pagi Ibu bikinkan singkong rebus ya, buat sarapan beliau. Ibu ini ada-ada saja.
Masa orang kota doyan singkong rebus ya? Daunnya saja beliau suka untuk dilalap.
Maaf ya, Pak. Kenapa Pak Pur begitu yakin?
Bahwa ilmu itu lebih utama daripada harta.
Ada alasan lain? Harta semakin dikeluarkan, makin berkurang.
Sedangkan

Selalu menjadi inceran maling.
Sedangkan ilmu tidak bisa dicuri.
Harta pusaka daripada Karun, Syaddad, Fir'aun.
Sedangkan ilmu pusaka dari para nabi.